Ya, dan hari ini agendanya memang Prabowo Subianto akan bertemu dengan Megawati Soekarno Putri.
Dan kita akan segera menuju ke kawasan Teuku Umar, Jakarta Pusat untuk melihat bagaimana
Kedatangan dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang bertemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Yang direncanakan memang akan hadir 12 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Inilah suasana terkini di kawasan Jalan Teuku Umar, Jakarta.
Kita akan ikuti jalannya pertemuan kedua petinggi partai politik ini yang memang tadi sudah sempat disampaikan oleh.
Salah satu petinggi dari Partai Demokrat, Partai PDI Perjuangan maksud saya.
Dan kita lihat bersama bahwa situasi terkini di sana, pintu sudah dibukakan untuk menyambut kedatangan dari Prabowo Subianto.
Hasto Kristiyanto tadi yang menyatakan Sekjen Partai Demokrat Indonesia Perjuangan.
Menyatakan bahwa pertemuan ini tentunya akan berlangsung hangat dan bahkan.
Prabowo Subianto ini sudah disiapkan hidangan khusus oleh Megawati Soekarno Putri.
Dan kita akan lihat bersama suasana terkini di sana sudah penuh dengan awak media dan juga beberapa partai politik.
Dari elit partai politik juga akan mendampingi pertemuan dari Prabowo Subianto dan juga Megawati Soekarno Putri.
Sebelumnya kalau kita mengingat pada tanggal 13 Juli lalu, pertemuan bersejarah juga terjadi antara Prabowo Subianto.
Dengan Presiden terpilih Republik Indonesia Joko Widodo di MRT, Stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta.
Dan tentunya pertemuan tersebut juga berlangsung hangat, bahkan disaksikan langsung oleh masyarakat Indonesia.
Kali ini Prabowo Subianto akan bertemu dengan petinggi partai.
Demokrasi Indonesia Perjuangan PDI Perjuangan, yaitu Megawati Soekarno Putri.
Kita lihat dari sebelah kiri layar Anda, ini adalah Hasto Kristiyanto yang sudah siap menyambut kedatangan Prabowo Subianto.
Begitu juga di sebelah kanan layar ini adalah bagaimana persiapan jalan masuk untuk menuju ke kediaman Megawati Soekarno Putri.
Tentunya banyak harapan yang diharapkan oleh masyarakat terkait dengan pertemuan ini.
Juga mengharapkan akan dinginnya suasana yang sempat memanas perpolitikan di tanah air dalam masa pemilu 2019 lalu.
Dan tentunya sejak 13 Juli pertemuan Prabowo Subianto dan juga Joko Widodo ini tentu suasana sudah sangat mencair.
Begitu juga dengan didukung adanya rencana pertemuan ini, Prabowo Subianto yang akan bertemu dengan petinggi PDIP yang akan berlangsung pada siang hari ini.
Dan kalau kita lihat bahwa kedekatan Prabowo Subianto dengan Megawati Soekarno Putri sebenarnya cukup dekat ya.
Bahkan di tahun 2009 keduanya bahkan sempat bersama-sama untuk mencalonkan diri sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Bahkan sempat diliput kebersamaan keduanya memasak nasi goreng bersama yang diliput oleh salah satu TV swasta yang meliput kebersamaan mereka.
Kemudian kebersamaan Prabowo Subianto dan juga Megawati sempat terlihat ketika salah satu
Pesilat dari tanah air memenangkan ajang Asian Games yang digelar di Jakarta.
Memang kedua tokoh dari petinggi Partai Gerindra dan juga petinggi PDIP ini memang sangat dekat.
Kita akan juga sama-sama menyaksikan langsung jalannya detik-detik pertemuan dari Megawati Soekarno Putri dan juga Prabowo Subianto.
Kita lihat di sebelah kanan layar Anda, memang arus lalu lintas di sana juga cukup lancar.
Dan juga untuk menyambut kedatangan Prabowo Subianto.
Yang kabarnya juga akan didampingi oleh perwakilan dari elit Partai Gerindra.
Dan juga dari PD Perjuangan kabarnya Megawati Soekarno Putri akan didampingi oleh Puan Maharani, putrinya sendiri, dan juga Hasto Kristiyanto.
Dan sedikit lagi, 4 menit menuju 12 lebih 30 menit.
Ya, memang waktu yang sudah ditentukan.
Terkait yang diperkirakan terkait pertemuan dari Megawati Soekarno Putri dan juga Prabowo Subianto.
Tadi Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto sempat menjelaskan bahwa pertemuan kedua tokoh ini memang akan dilakukan di kediaman Megawati Soekarno Putri.
Lalu akan berbincang membahas perihal bangsa dan negara.
Tapi kita nanti akan lihat setelah pertemuan ini apa kemudian menjadi pembahasan dari keduanya.
Baik dari Prabowo dan juga Megawati Soekarno Putri.
Kita harapkan juga akan.

Ketika 13 Juli lalu, Prabowo dan juga Jokowi akhirnya sama-sama menyatakan pernyataan mereka terkait bagaimana pemilu 2024.
Megawati kabarnya akan didampingi Puan Maharani dan Pramono Anung.
Sementara Prabowo kabarnya akan didampingi oleh Ahmad Muzani dan juga Edi Prabowo.
Namun sampai saat ini seperti yang kita lihat di layar, memang tokoh dari Gerindra belum terlihat.
Di kediaman Megawati Soekarno Putri.
Sementara sejak pagi tentunya awak media sudah berada di sana untuk sama-sama bersiap merekam bagaimana peristiwa bersejarah tentunya yang berlangsung pada tahun ini.
Pertemuan antara Megawati dan juga Soekarno Putri.
Kita masih melihat di layar sebelah kiri televisi Anda bahwa memang Hasto Kristiyanto, Sekjen PDIP ini masih menunggu.
Kedatangan dari Prabowo Subianto.
Kita juga mengingat kembali ya peristiwa 13 Juli atau tepatnya 11 hari lalu.
Pertemuan Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Keduanya menyatakan bahwa sama-sama tidak ada lagi nomor satu, nomor dua, ataupun pernyataan kecebong begitu.
Karena semuanya ini adalah.
Kita semuanya bersatu, tidak ada lagi perpecahan dan tentunya diharapkan bahwa semua masyarakat Indonesia memang benar-benar bersatu dan juga mendukung pemerintahan yang ada.
Kita tentunya masih sama-sama menyaksikan ya bagaimana jalannya persiapan pertemuan dari Prabowo Subianto dan juga Megawati Soekarno Putri.
Kita lihat bahwa Hasto Kristiyanto sempat menyambangi para wartawan yang ada di kediaman Megawati Soekarno Putri.
Kemudian sambil juga bersiap-siap dengan kedatangan dari Prabowo Subianto.
Kemudian dari sebelah kanan layar ini terlihat aparat juga cukup mengakomodir lalu lintas yang ada di kawasan Teuku Umar, Jakarta Pusat.
Memang pertemuan ini sudah disampaikan sejak hari kemarin ya.
Sudah diprediksi terkait kedatangan ataupun pertemuan Prabowo Subianto dan juga Megawati Soekarno Putri.
Namun kapan pastinya pertemuan ini baru dikabarkan pagi tadi.
Dan ini kita lihat bersama bagaimana rombongan dari, tampaknya rombongan dari Prabowo Subianto yang sudah menuju ke kediaman Megawati Soekarno Putri dan juga dengan diiringi dengan voorijder.
Tentunya pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarnoputri ini dianggap penting karena keduanya ini sama-sama petinggi dari dua partai yang mendominasi di tingkat legislatif Indonesia.
Perjuangan tentunya memimpin di urutan pertama, sementara Partai Gerindra ini di urutan kedua.
Kita lihat bersama bahwa Prabowo Subianto sudah tiba di kediaman Megawati Soekarno Putri dan juga disambut oleh Puan Maharani. Ya, baru saja kita menyaksikan bersama pertemuan dari Ketua PDIP, Megawati Soekarno Putri dan juga Prabowo Subianto yang tadi sama-sama kita lihat bahwa Puan Maharani menyambut juga kedatangan dari Prabowo Subianto, dan kita masih belum tahu sebenarnya pembahasan apa yang berlangsung di dalam kediaman Megawati Soekarno Putri tadi.
Pertemuan tertutup ini yang tentunya bersifat informal juga karena tadi kita lihat bersama dan juga sempat dinyatakan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto bahwa pertemuan ini akan berlangsung sangat santai dan juga membahas beberapa hal.
Tapi pastinya pembahasan apa yang akan dibahas nanti kita akan menanti konferensi pers ataupun pernyataan dari Prabowo Subianto dan juga Megawati Soekarno Putri.
Nanti kami akan kembali dengan informasi.